Lu gak punya pilihan. Gue sama Atta tunggu depan.
Kalau lu udah selesai hukuman lu, kita ketemu.
Dari kecil kan gue gak suka makanan pedes.
Selamat siang, Pak Remon.
Iya, saya baru aja mau telepon Pak Remon.
Saya yakin kerjasama ini akan bisa menguntungkan kita.
Oh, Bapak mau minta saya untuk pangeran supaya bisa makan malam dengan Mel?
Saya harus bujuk pangeran supaya dia mau makan malam sama Mel demi kontrak itu.
hmm enak tante

Udah jangan, Bu.
Gak apa-apa, Put.
Kamu pasti capek, kan?
Bu, nggak usah, Bu.
Udah, Put, gak apa-apa.
Thank you.
Pangeran. Makasih ya.
Tante. Iya. My friend! Ya. Ya.
Mel? So sorry, gue.
Kan kita dinner? Lo udah tau.
Gak usah ngarep deh. Pangeran. Kenapa sih?
Lagian siapa juga ibu ini sampai pangeran marah-marahin gue?
Makanya lo minta maaf sama nyokap gue sekarang juga.
Gue udah bilang sorry kok tadi.
Yang bener dong minta maafnya.
Bu, makanya kan aku udah bilang.
Jangan deket-deket sama pangeran.
Jadinya kan kena masalah.
Tadi pangeran kan gak sengaja tumpahinnya.
Lagian cuma sedikit.
Lo mau apa lagi sih, Mel?
Tiba-tiba dateng, bikin ribet kayak tadi.
Kan kasian nyokapnya usus goreng.
Kalau lo dinner sama geng micin lo itu aja.
Gue gak mau.
Udah gue aturin semua kok.
Gue punya dua kata buat lo.
Jangan lupa ya.
Nanti pokoknya harus banget ikut dinner.
Harusnya papa ngomong dulu sama aku.
Gak bisa seenaknya ngatur dinner aku sama Mel kayak gitu aja.
Papa lakukan itu.
Untuk kepentingan bisnis papa.
Itu kan bisnis sama Om Raymond.
Bukan urusan aku.
Kamu pikir semua yang kamu punya sekarang ini

dari mana kamu dapet

gitu aja kok susah sih
papa jangan paksa aku